Terima kasih Anda masih bersama kami. Kawasan Pecinan Tangerang, Pasar Lama selalu ramai didatangi oleh para pengunjung.
Dari yang mencari kebutuhan sehari-hari hingga berburu kuliner.
Dan berikut liputan Indrayani Laksmi yang akan mengajak Anda untuk mencicipi kuliner unik dan juga ramai dikunjungi di kawasan Pasar Lama, Tangerang. Pasar Lama terkenal sebagai
Beli terjadi di sini dari kebutuhan sehari-hari hingga kuliner. Tidak melulu panganan khas akulturasi negeri tirai bambu, di pasar lama ini saya menemukan beberapa kuliner yang ramai didatangi pengunjung.
Seperti warung tenda yang berada di Jalan Kisamaun.
Di sepanjang jalan ini berderet tempat makan mulai dari kaki lima hingga restoran besar.
Sajiannya pun beragam, dari camilan pengganjal perut hingga makanan berat.
Kali ini saya mencoba bubur kepiting.
Serupa dengan bubur lainnya, keunikan bubur ini terletak pada bagian topping atau isiannya.
Suiran daging kepiting segar.
Telur kepiting, hingga campuran udang dan bakso ikan memenuhi seisi mangkok.
Satu lagi kuliner khas dari Pasar Lama Tangerang ini namanya adalah bubur kepiting.
Jadi kalau kita lihat porsinya memang wow.
Tumpah ruah dengan dagingnya.
Buat pecinta seafood, ini pasti bakalan suka ini.
Tambahan telur kepiting menambah rasa gurih pada bubur.
Sayangnya, telur ini hanya disajikan pada musim musim tertentu.
Harga satu porsi bubur kepiting lengkap
Selanjutnya saya mencoba laksa.
Meski bukan khas Tangerang, namun panganan berkuah ini jadi favorit pengunjung di kawasan Pasar Lama Tangerang.
Seporsi laksa penuh dengan isian lontong, bihun, daging ayam, dan tahu.
Yang menjadi keistimewaannya adalah tambahan taburan bawang goreng, ebi halus, hingga kemangi.
Membuat aroma makanan jadi semakin menggoda selera.
Kepopuleran laksa tidak hanya di Indonesia.
Makanan tradisional kaya akan bumbu dapur ini juga hadir di beberapa negara Asia Tenggara seperti Singapura dan Malaysia.
Rasanya enak banget.
Apa yang bikin Ibu paling suka di sini? Ini
Udang keringnya berasa banget.
Kuahnya juga kental ya.
Terus lengkap semuanya ada.
Setelah mencicipi makanan, saya melangkah ke sebuah kedai kopi di sebuah gang kecil di Pasar Lama.
Di Jalan Bakti Saham, kedai ini menawarkan 14 kopi dari lokasi produksi kopi terbaik di Nusantara.
Di antaranya Aceh, Lampung, Jawa, Toraja, Bali, Flores, hingga Papua.
Jenis kopinya pun ada yang robusta atau arabica.
Ya, jadi karena kan selera orang kan kita nggak sama ya kan.
Jadi dari beberapa negara itu jadi kita bisa pilih macam-macam jenisnya gitu.
dari dua puluh dua puluh empat daerah itu
Empat daerah itu kita ambilnya.
14. Saya ambil patokannya yang umum-umum aja gitu, yang banyak orang cari gitu loh.
Saya memesan es kopi latte.
Minuman ini merupakan campuran antara kopi Mandailing dan susu murni tanpa gula.
Tanpa menggunakan alat canggih, kopi diracik langsung oleh tangan sang pemilik.
Meski demikian, kopi racikan di kedai sederhana ini tidak kalah istimewa dengan kopi di kedai terkenal lainnya.
Andra Anhar, Tangerang.